Istri Raja lucu juga ya.
Kenapa perasaan gue gak enak ya?
Gue takut terjadi sesuatu sama anak gue.
Lamanya, lamanya, aduh, duh, duh, duh, duh.
Kalau gitu aku anterin ke kantin yuk.
Putri, tunggu bentar ya. Aku anterin Tante Sofia dulu.
Kamu gak mau makan?
Raja, jangan peluk-peluk Putri, Raja!
Putri, Raja itu punya aku, Putri!
Ini buku nikah.
Raja udah jadi imam aku.
Gue harus cari orang profesional buat teror mereka berdua.
tuanku cuma punya pilihan
tuanku cuma pilihan
Pilih mama atau perempuan simpanan papa.
Sebaiknya bawa pergi Diego dari sini.
saya gak butuh uang
Saya nggak butuh uang. Sekarang juga kamu dan Diego pergi dari sini. Kamu tega, Mas.
Lo, Raja.
Jadi sekarang udah nikah?
Hidup lo bahagia gitu.
Lo bahagia, sedangkan gue baru keluar dari penjara.
Ini semua tuh gara-gara lo sama nyokap lo.
Gue bakal hancurin lo hidup lo berdua.
Lo kenal sama Raja?
Atau lo kenal sama Putri?
Gue gak kenal sama mereka.
Kalau mau gue terima kerjaan ini.
Dan itu semua belum termasuk bonus.
Dan keperluan gue yang lain.
Pokoknya gue mau.
Lo selesain ini semua.
Secepatnya.
Karena gue sakit hati sama mereka berdua.
Lo bikin hidup mereka berdua.
Gak usah lo suruh juga.
Gue bakal bikin raja.
Sama istri itu bakal menderita.
Istri atau kamu di bakal bales semuanya. Satria. Jadi Satria yang nganterin.
Putri ke dokter kandungan.
Di rumah sakit. Putri pasti lagi periksa kehamilan.
Orang lagi mau melahirkan, antriannya lama kayak begini udah keburu brojol di tempat ini.
Ya elah tante, namanya juga rumah sakit. Ya kita harus nunggu lah, kita harus sabar.
Ini banyak yang ngantri.
Lapar kan tuh jadinya kan ya.
Kamu gak lapar?
Belum masuk, perut lapar.
Istri Raja lucu juga ya.
Kenapa perasaan gue gak enak ya?
Gue takut terjadi sesuatu sama anak gue.
Lamanya, lamanya, aduh, duh, duh, duh, duh.
Tante, tante bete kan? Kalau gitu aku anterin ke kantin yuk. Pasti lapar.
Putri, tunggu bentar ya. Aku anterin Tante Sofia dulu.
Enggak, Bu. Ya udah.
Ibu lapar, ibu makan dulu ya.
Yuk, yuk, yuk.
Di sebelah mana kantinnya?
Sebelah sini. Hah? Sebelah sini.
Emang kamu tahu?
Kamu ngapain sih datang ke sini?
Kalau misalkan orang-orang pada tahu kamu datang.
Apalagi kalau misalkan sampai Raja tahu.
Aku nggak peduli, Put.
Aku cuma mau tahu keadaan kamu gimana.
Kamu baik-baik aja kan?
Terus kandungan kamu gimana?
Aku gak akan ninggalin kamu sendirian.
Aku akan selalu di sisi kamu.
Sekarang aku udah jadi istri orang.
Aku udah jadi istri sahnya raja.
Kamu gak boleh kayak gitu sama aku.
Aku mau kamu tahu kamu bisa hubungin aku kapan aja.
Karena aku sayang sama kamu, Put.
Aku akan nungguin kamu.
aku akan nungguin kamu
Udah dong, jangan nangis.